Serbu diskon hanya di Motion Pay. Ini Benny anak saya yang benar-benar disunat jin. Dari mana Mbak tahu kalau Benny itu disunat oleh jin? Saksinya adalah
Menyaksikan jin penunggu pohon beringin itu masuk ke, maaf, kemaluannya Benny.
Sekarang saya minta salah satu dari warga untuk menyaksikan sendiri.
Ya sudah, kami hanya mengajak.
Kalau Ibu Ndari nggak mau juga nggak apa-apa.
Permisi, Bu. Assalamualaikum.
dagangan belum ada yang lapu mau jagain ngaji
Bisa bikin kita kaya. Diam. Sekarang kamu boleh nertawain aku.
Kamu akan lihat nanti seluruh penduduk.
Kita. Benny, Benny bangun. Benny. Apa, Bu? Sini kamu. Iya, Bu. Malam ini kamu harus ikut ibu. Ke mana, Bu? Gak usah banyak nanya.
Takut, Bu. Diam aja. Mendingan kita pulang. Harus nurut sama ibu. Takut, Bu. Udah deh, ikut aja sama ibu. Pulang aja yuk kita. Udah, ayo ikut. Takut.
Jin penunggu pohon ini. Sunatlah anakku.
Sunatlah anakku.
Aku berhasil.
Anakku sudah disunat.
Lihat besok ya.
Kucuk, kucuk, kucuk. Adi, adi, adi.
Benar, anak saya yang namanya Medi disunat jin.
Anak menarik di.
Mancing lagi.
Beneran, Mbak?
Saya namanya Benny telah disunat sama
Semuanya saya minta untuk masuk.